Jang terlalu mengekang rasa.
Saya takkan berpindah karena susah ya.
Jangan kau berulah, sa tra akan mendua.
Cukup jaga hati biar tambah cinta, karena kalau sa su bilang, sa tra akan berpindah karena su sayang. Wih. Gimana, gimana? Ketawain saya apa bagus? Oh, bagus. Iya. Thank you, Dian. Akhirnya.
Banget loh dihubunginnya. Iya, udah banyak ini ya, udah banyak undangan nyanyi ya sekarang.
Jadi betul ya gara-gara lagu kamu viral.
Terus sekarang orang semakin tahu.
Dan Dian udah banyak dapat undangan untuk nyanyi-nyanyi off air gitu?
Kalau undangan nyanyi.
Iya, tapi sebenarnya kan kalau diundang pastinya berdua.
Sama Kak Nearnya.
Tapi karena Kak Nearnya ada halangan, jadi saya sendiri.
Oke, jadi perubahannya selain banyak job.
Berapa banyak dalam seminggu deh, coba dihitung dulu ya.
Berapa banyak dalam seminggu?
Kalau dulu biasanya kan cuma sekolah nih.
nah sekarang perbandingan antara seminggu dan seminggu itu berapa banyak dalam seminggu ya

Sekarang mungkin tawarannya banyak.
Tapi ada beberapa yang belum saya lihat tawarannya.
Kayak DM atau apa kan belum saya baca.
Tapi memang Dian sudah merasakan perubahannya.
Jadi sebelum lagu ini viral dan kemudian setelah lagu ini viral.
Sekarang Dian lebih punya banyak pekerjaan nyanyi gitu.
Dibandingkan sebelumnya atau?
dibandingkan sebelumnya atau
Nggak? Kalau perubahan? Ya.
ada perubahan gak
Makanya Daniar, kalau Langsung zaman
Followersnya naik, bikin lagu viral.
Kita cover dulu ya, nanti deh bareng lagi.
Terus apa lagi? Perubahannya banyak nama atau apa di YouTube.
Kan ada tuh berita-beritanya di Google.
Jadi populer lah ya.
Terus kalau lewat ada yang bilang.
Eh, dia yang nyanyi Karena Susayang.
Iya, saya juga waktu lagi lihat di YouTube.
Wah, ini kita harus ngundang nih Dian ya. Waktu itu kan. Iya,
Lagu-lagunya Dian ini kan sekarang di cover ya.
Sama banyak penyanyi yang sudah profesional bahkan.
Tadi kita lihat ada Via Vallen yang nge-cover juga.
Lalu sebelumnya juga ada Boy Williams.
Dan juga ada Daniar Ahri ini baru cover tadi kan.
Sangat profesional tentunya.
Bahkan ada pendapat juga dari Anji.
Anji Drive soal ya betapa populernya lagu kamu.
Itu gimana tuh pandangannya?
Kalau dari saya kan lagunya bukan punya saya kan.
Lagunya diciptakan oleh Kak Ner yang rap.
Saya menyanyi bagian awalnya.
Kalau pendapat dari kami berdua.
Senang karena di review lagunya sama Kak Anji.
Senangnya karena dia review dari segala segi.
Iya. Termasuk juga soal ikut sukses gak sih penyanyi yang lagunya di cover? Nah,
Kamu sendiri gimana tuh pendapatnya?
Karena kan maksudnya gini.
Dengan lagunya ini viral.
Kemudian di cover oleh banyak orang.
Tetapi sebetulnya kan secara ekonomis ya.
Dian mungkin nggak dapat apa-apa tuh dari viralnya lagu ini gitu.
Nah, dari Dian sendiri gimana?
Kalau misalnya ada yang cover kan pasti izin.
Kakak mau cover lagu.
Itu pasti izinnya kalau ke saya.
Oh iya, kalau saya boleh, tapi coba izin ke Kak Nearnya, izin.
Terus dia izin ke Kak Niarnya.
Kalau setelah itu saya kan.
Tidak tahu apakah nearnya.
Tapi Kak Nirin selalu bilang.
Saya bilang, "Kakak, ada yang mau izin cover."
Oh iya, ini begini begini.
Terus kalau kakaknya bilang iya, ya pasti mereka cover. Kalau
Tergantung kalau untuk artis-artis yang cover.
Kalau cover boleh.
Tapi kalau kan jumlah penontonnya kan pasti meningkat.
Jadi sekarang ini yang cover di YouTube lagunya apa?
Susah banget ngomongnya ya.
Apa namanya, semuanya minta izin dulu ke kalian atau hanya beberapa aja yang minta izin?
Kalau minta izin mungkin beberapa yang minta izin ya.
Tapi Nggak banyak ya? Iya.
Kalau yang cover kayak nyanyi-nyanyi biasa mungkin ada yang minta izin.
Tapi dari kalian sendiri nggak kenapa-napa ya?
Kalau misalnya banyak orang yang cover gitu, itu kan lagunya jadi semakin lama semakin viral juga.
Dan itu juga malahan membuat namanya Near dan juga Dian juga semakin terkenal.
Kalau cover di Instagram boleh kan, covernya kan berbagai versi.
Iya, jadi suka liatnya.
Suka-suka aja ya.
Iya, suka. Selama masih tidak ada hal yang merugikan, suka.
Oke, ini kan sekarang udah viral nih ya.
Karena Susayang juga masih terus diputar, terus dia juga masih banyak tawaran.
Nah, terus untuk selanjutnya gimana nih? Kan yang jadi pertanyaan setelah viral sekarang, viral lagi gak nanti?
Udah ada karya lagi belum disiapin?
Setelah Karena Susayangkan ada lagu yang baru. Iya.
Aku udah denger tuh, apa tuh judulnya? Lupa.
Nah, itu coba deh sedikit aja, sedikit aja. Bagian refnya atau bagian yang kamu nyanyi bareng sama Kaniar lagi.
Boleh dong sedikit.
Kau terindah di hati.
Tak bisa terganti.
Walau yang lain datang.
Emang enak-enak ya lagunya ya.
Boleh ke mana-mana, aku udah cinta kok gitu.

Lama sih kenal dan awalnya?

Ya, kalian berdua ya. Maumere, iya. Kami dari ikut audisi pencarian bakat menyanyi di salah satu kafe di Maumere.
Itu datangnya saya dengan guru saya namanya Pak Mario.
Pak Mario itu temannya Kak Near.
Maksudnya tinggalnya berdekatan satu kompleks. Begitu.
Terus saya dikenalkan oleh Pak Mario ke Kak Nearnya.
Pak Mario nya bilang, kalau mau ajak dia nyanyi ajak.
Terus Pak Mario nya langsung buka IG, kasih lihat saya nyanyi-nyanyi.
Terus kakaknya tanya, "Ade mau lagu apa?"
Terus saya kan cuma bilang, "Oh, terserah kakak," kan pikirnya cuma begitu.
Iseng aja gitu ya, cover-cover.
Ada kelanjutan yang kayak nanti nanti diajak nyanyi bener ya.
Setelah itu pulang ada adik kelas saya, dia upload foto dengan Kak Nearnya.
Terus add ke waktu itu Facebook punyanya Kak Near.
Terus saya add Kak Nearnya, saya di chatting Kak Near.
Katanya, "Adek kapan bisa nyanyi?"
Terus saya bilang, "Oh boleh, Kak."
Saya kan belum pernah nyanyi kan, sudah coba nyanyi, sudah nyanyi tapi belum pernah coba nyanyi yang kayak belakangnya ada rap nanti.
Terus saya dikirimkan lagu Karena Susayang dari Kanear lewat WA.
Kakak Nearnya main gitar terus nyanyi.
Iya, terus saya disuruh coba latihan nanti rekaman.
Terus besoknya disuruh ke rumah rekaman.
Kak Nernya chatting bilang ada lagunya sudah ada di YouTube, tapi yang video lirik.
Oh, jadi nggak tahu sampai akhirnya viral.
Nanti kita akan coba dengarkan dong ya fullnya.
Meskipun Kak Niara nggak ada di sini, tapi sudah ada yang kita bisa dengarkan.
Dan juga dia nanti akan nyanyi lagi.
Bukan saya loh ya, bukan Prabu juga.
Kami di Good Morning. Biasa sa cinta, satu sa pinta, jang.
Tentang hati, jadi coba pikir kembali. Janji tak mungkin.